Ciracas dan Persimpangan di Kramat Jati, Jakarta Timur, Selasa malam terendam banjir. Sebelumnya
Pada Selasa sore, permukaan Sungai Ciliwung di Bendung Katulampa Bogor meluap, menyentuh
Ketinggian 170 cm atau status siaga 2. Warga Bantaran Hilir diimbau waspada dampak kiriman.
Banjir atau banjir kiriman lantaran debit arus mencapai 340 ribu liter air per detik.
Hujan dengan intensitas tinggi membuat sejumlah wilayah tergenang, di antaranya di Jalan Raya Ciracas,
Jakarta Timur. Selasa malam ketinggian air mencapai 15 hingga 20 cm. Para pengendara terpaksa mengurangi
Laju kendaraannya. Jalan Raya Bogor di persimpangan Hek Kramat Jati juga turut tergenang. Volume
Air meningkat setelah diguyur hujan deras dan mendapat kiriman air dari Depok, Jawa Barat.
Jam 6 habis maghrib tadi. Oh. Itu kalinya meluap. Kali apa sih, Pak?
Kali Baru ya? Oh, gitu. Di wilayah hulu puncak, permukaan Sungai Ciliwung di Bendung Katulampa Bogor meluap.
Menyentuh ketinggian 170 cm atau status siaga 2 pada
Selasa sore. Kondisi tersebut diperparah dengan anak hulu sungai Ciesek dan Cidepit yang juga meluap.
Bertahan pada level siaga 2, KMA masih 170 cm dengan debit kurang lebih.
340 meter kubik per detik air yang termonitor di Bendung Katulampa. Ini akibat air hujan di
Kawasan Puncak sore sampai sekarang masih bertahan dan ditambah kawasan.
Petugas Katulampa langsung memberi peringatan dini ke hilir Jakarta.
Agar mewaspadai ancaman banjir kiriman pada Rabu pagi. Debit arus yang mengalir.
Sempat mencapai 340 ribu liter air per detik. Tim Liputan CNN Indonesia.